Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Ini lagi-lagi terjadi nih, Anissa.
Seorang remaja putri di Surabaya, Jawa Timur menjadi korban.
Pengeroyokan sejumlah remaja putri lain.
Saat mengeroyok, mereka silih berganti untuk memukul korban.
Ya, dan kasus ini terekam video telepon seluler ya, Iqbal ya.
Dan beredar luas di media sosial.
Kini kasusnya telah ditangani oleh Polrestabes Surabaya. Inilah video pengeroyokan seorang remaja putri yang beredar di media sosial. Dalam video tersebut, tampak perempuan berusia belasan tahun dikeroyok perempuan lain yang juga berusia 11 hingga 13 tahun. Meski korban terjatuh,
Memaki korban. Dua rekaman video pengeroyokan ini menjadi viral di media sosial. Aksi pengeroyokan remaja putri itu terjadi di perumahan di Jalan Dharma Wangsa Indah Barat, Surabaya.
Seorang petugas keamanan pun membenarkan adanya pengeroyokan tersebut.
Pelaku ataupun korban bukan warga perumahan tersebut.
Melainkan warga kampung yang terletak di sekitar perumahan.
Kalau hari-hari biasa kayak gini.
Kalau satpam tahu, Pak?
Satpam sebenarnya satpamnya.
Anu apa? Mobile gitu ya?
Bukan, iya sebenarnya ada yang gantian.
Tapi waktu itu Pak Jan.
Sudah waktunya Anjen.
Gak tahu ya.
Nggak ada satpam yang lewat.
Satpam waktu ketepaan nggak ada satpam yang lewat.
Biasanya riwa-riwi sih.
Sementara itu, pihak Polres Surabaya mengaku.
Telah menerima laporan tentang penganiayaan dari orang tua korban.
Korban dan para pelaku adalah pelajar.
Peristiwa tersebut terjadi pada 28 Juni lalu dan langsung dilaporkan.
Kita juga sudah.
Mendapatkan hasil visum dari rumah sakit.
Rencananya minggu depan.
Awal minggu depan kita melakukan pemanggilan.
Kepada 9 orang anak yang akan kita jadikan saksi dalam perkara ini.
Saat ini polisi sudah menggali keterangan dari korban dan orang tuanya.
Serta memperoleh hasil visum.
Petugas juga sudah melakukan gelar perkara dan proses penyidikan.
Minggu depan, polisi berencana memanggil 9 orang.
Yang ada dalam video tersebut sebagai saksi. Fahrudin Ulwi, Surabaya, Jawa Timur.